Jangan menganggap enteng Satpol PP, karena Satpol PP itu ditugaskan oleh negara.
Dalam organisasi ini diberikan gaji oleh negara.
Dari siapa? Dari rakyat.
Untuk itu harus bisa berperan.
Berperan awal dalam rangka mengamankan wilayah daerah teritorialnya.
Ini yang kita harus utamakan.
Setelah dipersenjatai double stick ada hasil, Pak?
Buktinya, di mana sekarang yang terjadi?
Karena di semua sudut sudah ada Satpol PP.
Di wilayah itu. Pak, mekanisme kerjanya Satpol PP dengan double stick itu?
Ada aturan tersendiri nggak? Katakanlah Satgas anti begal.
Kita atur dengan.
Dengan Pergub.
Dia harus dipersenjatai.
Kenapa? Sudah meningkat sampai kejahatan.
Dia menggunakan senjata tajam.
Tetapi Satpol PP, Satpam itu tak boleh menggunakan senjata tajam.
Tapi double stick itu bukan senjata tajam.
Karena dia harus dia bisa punya alat untuk.
Nah, ini yang harus kita berlakukan.